Pertanggal 31 Januari 2022, ada sebanyak lebih penambahan 10.000 kasus COVID-19 di tanah air.
Dari jumlah itu, Kota Jakarta menjadi penyumbang terbanyak dengan lebih dari 5.200 kasus, disusul Jawa Barat dan Banten.
Jumlah ini memang terlihat menurun dibandingkan hari sebelumnya yang sebanyak 12.000 kasus.
Tapi harus dipahami bahwa kegiatan testing dan tracing di weekend atau di akhir pekan tidak sebanyak testing dan tracing di hari biasa atau weekdays.
Karena itu, penurunan ini belum bisa dianggap sebagai tren atau kecenderungan.
Pemerintah mengklaim naiknya kasus COVID-19 lantaran kenaikan testing dan tracing yang dilakukan.
Pertanggal 30 Januari, jumlah orang yang dites adalah 5,75 per 1.000 penduduk.
Jumlah ini jauh di atas anjuran WHO yang sebanyak 1 per 1.000 penduduk.
Namun demikian harus diwaspadai positivity rate yang mengalami kenaikan sebesar 3,65%.
Sehingga total positivity rate PCR test telah mencapai 24%.
Jauh melebihi standar WHO yang hanya 5%. Dari data tersebut kami mencoba menganalisa bahwa jumlah rawat inap.
Rumah sakit Indonesia dapat lebih tinggi dari Delta apabila kasus harian meningkat lebih dari 3 kali. Seperti tahun lalu kita lihat hampir 56.000, bisa saja nanti 3 kali dari itu bila kita tidak berhati-hati. Namun hingga saat ini kami masih memperkirakan angka tersebut kecil kemungkinan terjadi. Karena berbagi simulasi model yang kami susun dengan para pakar, angka ini masih jauh dan kita tidak
Perlu khawatir mengenai berlebihan, tetapi kita tetap super waspada. Pemerintah juga menilai kenaikan laju positif COVID-19 ini karena varian Omikron.
Indonesia dipastikan akan mengalami masa puncak kasus yang diperkirakan terjadi di akhir bulan Februari.
Penularannya ini tinggi sekali dan Indonesia pasti akan mengalami ini.
Jadi kalau puncaknya kita dulu pernah 57 ribu per hari,
Kita mesti siap-siap dan hati-hati dan waspada.
Tidak perlu kaget kalau melihat di negara-negara lain itu bisa 2 kali sampai 3 kali di atas puncak Delta.
Kita masih belum tahu berapa puncaknya akan terjadi di Indonesia, yang perkiraan kami akan terjadi di akhir Februari.
Penambahan kasus COVID ini tentu berimbas pada ketersediaan tempat perawatan di rumah sakit rujukan COVID-19 di Jakarta.
dari empat lima ratus empat puluh lima masyarakat
Hingga saat ini ada sebanyak 4.800 pasien yang dirawat di Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet Kemayoran, Jakarta.
Sementara jumlah tempat tidur yang tersedia ada sebanyak 8.000.
Dengan keadaan yang semakin mengkhawatirkan ini,
Maka tidak ada pilihan lain bagi kita selain memperketat protokol kesehatan.
Iwan Hermawan, Dwi Ari, Jakarta.